Terima kasih Anda masih bersama kami di Viral.
Nah, pemirsa di rumah pasti tahu ya lagu Asal Kau Bahagia milik Armada.
Tapi bagaimana jadinya kalau yang menyanyikan dia nih, orang Jerman?
Ya, kali ini ada berita mengenai seorang YouTuber asal Jerman yang fasih berbahasa Indonesia.
Uniknya, bukan hanya fasih berbicara, tapi juga berkaraoke lagu-lagu populer Indonesia.
Dan informasinya sekaligus mengakhiri viral hari ini.
Simak kembali berbagai peristiwa menarik yang diulas secara berbeda dalam program Viral besok di jam yang sama, jam 1 siang ya.
Anda juga bisa menyaksikan tayangan CNN Indonesia lainnya melalui Transvision dan UCTV.
Saya Anissa Pagi undur diri. Terima kasih atas kebersamaan Anda dan have a nice day.
Pasti sudah banyak di antara Anda yang hafal lagu Asal Kau Bahagia milik Armada.
Tapi bagaimana jadinya kalau
Yang menyanyikan orang Jerman.
Ya, baru-baru ini seorang YouTuber asal Jerman, Marv Joe, mengunggah sebuah video ke akun YouTube miliknya.
Dalam video tersebut, ia sedang asyik berkaraoke lagu Indonesia.
Dimulai dari lagu pop lawas milik MI, Inikah Cinta.
Lagu Asal Kau Bahagianya Armada.
Hingga lagu kontroversial Bad milik Young Lex dan Awkarin.
Marvjo terlihat bernyanyi saat berada di dalam mobil bersama ibunya.
Yang lebih lucu lagi, ekspresi sang ibu yang datar dan fokus menyetir tidak membuat Marvjo mati gaya dan tetap asyik berkaraoke.
Ya, Marvjo memang mahir berbahasa Indonesia.
Tahun 2014, ia kuliah di Universitas Udayana untuk mempelajari bahasa Indonesia.
Marvjo juga sering mengunggah video-video kreatif seputar kehidupannya di Indonesia.
Tentunya dengan berbahasa Indonesia. Salam damai dari.